Saya terima nikah dan kawinnya Meggy Rita Angelina atas diri saya dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai.
Akibat mempelai pria positif terjangkit COVID-19 sejak 20 Juli lalu,
Pernikahan yang seharusnya dilangsungkan di rumah mempelai perempuan di Desa Nogosari,
Kecamatan Ngadirojo, akhirnya dipindahkan ke halaman ruang karantina pasien positif COVID-19.
Prosesi akad nikah pun berlangsung khidmat.
Maggie Rita Angelina, pengantin putri tak bisa duduk bersanding dengan calon pengantin laki-laki Ardian Febrianto.
Warga Desa Tulakan, Kecamatan Tulakan, Pacitan.
Pasangan pria dan wanita dipisahkan tenda yang berbeda dengan jarak sekitar 5 meter.
Bahkan penghulu dan saksi mengenakan APD lengkap.
Pernikahan ini sebetulnya sudah direncanakan sejak sebulan yang lalu.
Namun, Ardian yang bekerja sebagai security di PLTU Jatim 1 Sudimoro, Pacitan,
Dinyatakan positif terinfeksi COVID-19.
PLTU Jatim 1 Sudimoro Pacitan merupakan salah satu klaster penularan COVID-19 di Pacitan.
Perasaan senang, pertama senang ya bercampur emosi, rasa emosi karena ya habis menikah nggak bisa berkumpul sama keluarga, nggak bisa disaksikan sama seluruh keluarga saat akad pernikahan. Walaupun calon mempelai perempuan tidak datang, itu yang paling penting dari wali sudah menyerahkan ke penghulu atau siapa pun orangnya yang diberi mandat untuk menikahkan dan ada calon laki-laki nikah bisa sah. Meski prosesi pernikahan antara mempelai pria dan wanita diberi jarak hingga 5 meter dan tidak ada salaman antara kedua mempelai saat ijab kabul, namun secara
Prosesi pernikahan ini tetap sah.